Kebakaran di Pasar Senen menyebabkan ratusan pedagang kehilangan lapak jualan.
Karena api membesar dengan cepat, banyak pedagang yang tidak sempat menyelamatkan barang dagangan.
Eni adalah salah satu pedagang di Blok 2 Pasar Senen, Jakarta Pusat yang kiosnya habis terbakar.
Sehari-hari ia berjualan setelan jas dan pakaian jadi.
Eni sebelumnya berjualan di Blok 3 yang sempat terbakar tahun 2014.
Kini, untuk kedua kalinya ia mengalami kebakaran di Blok 2 Pasar Senen.
Tapi Eni masih beruntung.
Di saat ratusan pedagang lain tidak sempat menyelamatkan barang.
Ia masih sempat membawa hampir seluruh barang dagangannya.
Hingga Kamis siang, 56 mobil pemadam kebakaran dari 5 wilayah DKI Jakarta terus melakukan pemadaman.
Pasokan air yang kurang menjadi kendala petugas dalam memadamkan api.
Jadi karena tadi pemakaian mobil heavy foam itu perlu air besar, sementara suplainya tadi ada kendala, mungkin selangnya ada beberapa bocor, kita sudah upayakan.
Kita tambah satu jalur dari Kwitang lagi.
Sedang kita sambung lagi.
Nanti kalau sudah itu mudah-mudahan bisa lebih cepat.
Ini karena kendala air pertama ya.
Kamis menjelang tengah hari, Blok 2 Pasar Senen masih terbakar.
Asap masih mengepul dari dalam gedung dan menyebabkan situasi sekitar Pasar Senen macet.
Istiarto Sigit, Jakarta.
Kita sudah terhubung dengan Femi Afriyadi dan Nesya Megawati.
Yang saat ini berada di sekitaran Pasar Senen, Jakarta.
Kita ke Nesya Megawati terlebih dahulu.
Nesya, bagaimana kondisi terkini di sana?
Apakah api sudah padam di semua titik?
Nesya, apakah Anda bisa mendengar saya?
Situasi di sini di Pasar Senen masih upaya.
Untuk pemadaman kebakaran atau pemadaman api.
Karena hampir di semua titik, baik dari muka atau depan dari pasar Senen maupun yang di belakang.
Sampai hampir semuanya ludes terbakar.
Dan sekarang sudah sekitar hampir pukul
Kita bisa katakan bahwa kebakaran dimulai pada pukul 4 dini hari tadi.
Ataupun artinya sudah hampir 12 jam.
Tetapi sampai sekarang, sampai detik ini upaya pemadaman masih terus dilakukan.
Dan ada beberapa titik yang memang masih terus merah menyala di dalam.
Salah satunya di titik sebelah sini.
Yang tepat di belakang saya.
Bahwa memang usaha dari Dinas Pemadam Kebakaran.
Tim pemadam kebakaran berusaha untuk memadamkan api.
Yang di dalam tadi kami melihat begitu masih merah, Eva.
Tetapi memang masih terus dicoba diupayakan.
Agar pemadaman segera bisa dilakukan.
Ataupun api-api tidak terus merambat ke titik-titik yang lainnya.
Ada, saya tadi berbincang Eva dengan
Beberapa petugas pemadam kebakaran.
Ada kesulitan-kesulitan ataupun kendala ketika pada saat pemadaman.
Yang pertama karena memang angin yang begitu kencang.
Sehingga menyebabkan begitu mudahnya, begitu merembetnya api di Pasar Senen sendiri.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah karena memang bahan-bahan ataupun toko-toko yang ada di Pasar Senen ini mudah terbakar.
Ada toko pakaian.
Sehingga ini mempermudah ataupun lebih cepat merambat api ketika pada saat adanya kebakaran.
Faktor ketiga adalah kenapa akhirnya sulit sekali.
Untuk diperhadapkan adalah mengenai memang tadi diusahakan.
Mengenai kondisi dari peluru dari pemadam kebakaran itu sendiri.
Memang terkendalanya adalah air yang memang tadi sudah banyak sekali ribuan bahkan mungkin puluhan ribu liter air yang sudah dikeluarkan.
Untuk berusaha untuk memadamkan api.
Tetapi memang belum juga bisa memadamkan.
Sehingga tadi memang ada waktu jeda sekitar 10 menit ketika air sudah habis.
Maka tim lainnya ataupun tim pemadam kebakaran berhenti sejenak untuk menunggu pasokan air yang datang.
Banyak juga titik untuk.
Air-air tersebut ada di
Tadi menyebutkan ada di kolam renang di Pasar Senen sekitar sini.
Ada di Kali Ciliwung dan juga kali di daerah Galur sana.
Sehingga memang upaya dari
Pemadaman bisa dilakukan karena memang peluru.
Satu-satunya peluru yang bisa digunakan adalah mengenai air.
Karena memang kendalanya di air dan.
Tapi memang kalau kita melihat tadi sudah berhenti dan sekarang sudah usaha untuk pemadaman.
Nah, di kawasan Pasar Senen ini sendiri memang masyarakat ataupun para pedagang mencoba di titik-titik yang benar-benar sudah padam.
Mencoba untuk mengumpulkan barang-barang ataupun barang-barang dagangan.
Yang setelah dari dilihat.
Setelah dikumpulkan lalu dibawa ke beberapa titik.
Ada di masing-masing, dibawa para pedagang ke rumahnya masing-masing.
Ataupun dibawa ke mobil setempat.
Masih belum bisa diketahui Eva sampai kapan upaya pemadaman ini bisa selesai.
Tentunya tapi kita mengharapkan upaya pemadaman ini api bisa segera padam.
Yang berikutnya adalah mengenai upaya relokasi.
Memang tadi ketika pada saat PLT Gubernur Sony Sumarsono datang.
Mereka meminta agar
Para pedagang untuk direlokasi ke tempat berikutnya.
Mereka berharap juga mereka tidak untuk berdagang di pinggir jalan.
Karena mereka tahu, para pedagang tahu bahwa ketika mereka berdagang di pinggir jalan.
Maka akan mengganggu lalu lintas, mengganggu ketertiban.
Ini yang tidak mau juga dilakukan oleh para pedagang.
Tetapi satu sisi kalau saya melihat Eva dengan barang yang begitu ludes.
Dengan barang barang yang bisa diselamatkan.
Kalaupun memang ada yang diselamatkan.
Hanya sedikit yang tersisa.
Artinya kalau ini bukan soal masalah relokasi.
Tapi bagaimana dengan modal?
Bagaimana mata pencaharian dari para pedagang.
Sehingga kita tentu berharap upaya relokasi tetap dilakukan.
Tetapi juga para pedagang ini bisa paling tidak ada modal.
Sehingga perputaran perekonomian ataupun mata pencarian para pedagang.
Paling tidak sudah bisa difikirkan lebih lanjut.
Nesya Megawati tadi melaporkan bagaimana situasi terkini.
Dalam kebakaran di Pasar.
di pasar senen
Kita akan melihat bagaimana arus lalu lintas dampaknya.
Terhadap dampak dari kebakaran Pasar Senen.
Terhadap arus lalu lintas yang ada di sekitaran Pasar Senen.
Kita akan bergabung bersama Femi Afriyadi.
Femi, bagaimana kondisi arus lalu lintas di sekitar Pasar Senen yang terbakar?
Bagaimana dampak dari lalu lintas akibat kebakaran di kompleks.
Pasar Senen Jakarta Pusat ini Anda bisa lihat di belakang saya.
Di belakang saya ini merupakan jalur yang bisa menuju ke sejumlah arah.
Khususnya ke Kelapa Gading, ke Bungur, dan juga ini ke Cepaka Putih.
Artinya di perempatan ini penempatan petugas sudah dilakukan.
Oleh sejumlah kepolisian dari Polres Jakarta Pusat dan juga Polsek Senen.
Dan pengaturan juga masih terus berlangsung.
jika tadi pagi arah dari kuitang menuju ke bukit
Dari Kuitang menuju ke Bungur ini ditutup.
Namun sore hari ini sudah mulai kembali dibuka.
Dari arah Bungur menuju ke arah Kramat atau Salemba.
Ini juga sudah dibuka untuk kedua jalur begitu.
Dan kendaraan roda 4 dan roda 2 sudah bisa melewati jalur ini.
Dan begitu pun juga dengan arah yang menuju ke Stasiun Senen.
Saat ini juga sudah mulai dibuka.
Dan yang menuju ke underpass juga sudah mulai dibuka kedua arahnya.
Ini menjadi patokan bagi setiap pengendara yang sore hari ini akan melintas di kawasan ini.
Tapi memang perlu diantisipasi bahwa banyak kendaraan kendaraan operasional.
Baik itu dari damkar, dari ambulans yang bersiaga di tempat ini.
Ini artinya memang keberadaan dari kendaraan kendaraan ini berupaya untuk memadamkan api.
Sementara untuk ambulan ini untuk mengantisipasi memang kalau ada kondisi kondisi darurat terjadi di tempat ini.
Dan di sekitar sini juga masih dipenuhi oleh masyarakat atau juga warga sekitar.
Yang masih ingin melihat bagaimana kebakaran yang saat ini masih telah terus berlangsung, Eva.
Dan juga bagaimana kemudian.
Pekerja dari pusat pertokohan dan juga Pasar Senen ini dan juga pemilik toko.
Masih berupaya mengevakuasi barang-barang mereka yang khususnya berada di blok 1 ini.
Karena sampai saat ini saya bisa katakan bahwa kepulan asap pekat berwarna hitam ini masih membumbung di ruang udara di kawasan ini.
Artinya api masih terus berkobar dan upaya pemadaman juga masih terus berlangsung.
Bagi setiap kendaraan yang ada di sini yang akan melintas tentu harus berhati-hati karena lalu lintas di sini cukup semrawut.
Sehingga memang ini ada nanti kerawanan kerawanan yang terjadi.
Baik kendaraan roda 4, kendaraan roda 2, dan juga kendaraan kendaraan lain yang seperti angkutan umum yang saat ini juga masih berlalu lalang.
Tanpa pengawasan yang cukup ketat.
Karena memang semua kondisi ini masih begitu cukup bisa dikatakan belum terkendali dan belum kondisif, Eva.
Karena kobaran api juga saat ini masih terus berlangsung.
Dan upaya pemadaman juga masih terus dilakukan.
Oleh lebih dari 56 armada damkar dari seluruh wilayah di Provinsi DKI Jakarta.
Baiklah, Femi, artinya sistem rekayasa lalu lintas yang sempat diberlakukan tadi sudah berhasil mengurai kemacetan yang terjadi di sana.
Apakah ada informasi bahwa nantinya penutupan jalan-jalan tertentu nanti akan secara simultan diberlakukan lagi jika terjadi kemacetan?
Penutupan jalan tertentu ini memang masih terus dilakukan.
Khususnya dari arah Kuitang menuju ke underpass arah ke Cempaka Putih ini.
Karena memang di jalur itu seluruh ataupun juga hampir puluhan damkar, armada damkar ditempatkan begitu.
Untuk memadamkan api yang masih berada di blok 1 yang memang berada di sisi sebelah kanan dari bangunan blok 1 Pasar Senen ini, Eva.
Jadi memang dari arah tersebut lalu lintas masih ditutup.
Rekayasa lalu lintas masih terus dilakukan di titik itu.
Dan sementara untuk titik di sebaliknya itu sudah kembali normal.
Artinya dari Cempaka Putih dan juga dari arah sebaliknya ini sudah mulai dioperasionalkan seperti biasa.
Jadi tidak ada pengalihan arus lalu lintas, tidak ada alternatif lalu lintas di titik itu.
Dan petugas kepolisian Polantas juga sudah bersiaga di tempat itu untuk mengantisipasi kemudian bagaimana kondisi-kondisi yang tidak terkendali nanti.
Dari arus.
Lalu lintas yang ada di titik tempat saya melaporkan saat ini, Eva.
Baiklah, Femi Afriyadi dan sebelumnya ada Nesya Megawati melaporkan langsung dari kawasan Pasar Senen, Jakarta Pusat.